Satu lagi keluaran terbaru dari seri Galaxy ini adalah Samsung Galaxy J7 Prime.
Ini merupakan smartphone yang sudah dilengkapi dengan fingerprint dan juga casing metal termurahnya Samsung.
Karena casing metal ini, maka saat ini baterainya juga sudah tidak bisa dilepas pasang lagi seperti generasi-generasi sebelumnya.
Kehadiran Galaxy J7 Prime kerap dibandingkan dengan Xiaomi Mi 5.
Karena keduanya punya desain premium ala smartphone flagship, tapi harganya terjangkau.
Mi 5 dilengkapi dengan chipset Snapdragon 820 yang cocok untuk gamers.
Keduanya sama-sama menggunakan sistem operasi Android Marshmallow.
Dual SIM card yang mendukung jaringan 4G LTE.
Dari segi display, layar Samsung J7 Prime menggunakan IPS LCD panel dengan resolusi Full HD yang membuat visual terlihat terang.
Namun, Xiaomi menawarkan kerapatan piksel yang lebih tinggi, sehingga produksi warna terlihat lebih akurat.
Mi 5 yang memang sudah lebih dulu awal.
Masuk ke Indonesia menawarkan beberapa kelebihan.
Dilihat dari bodinya saja, memang Mi 5 jauh lebih ramping dan juga lebih ringan jika kita bandingkan dengan Samsung Galaxy J7 Prime.
Begitu juga dengan kamera belakangnya.
Kameranya ini sudah menawarkan resolusi 16 megapiksel.
Sedangkan Samsung hanya 13 megapiksel.
Lalu bagaimana dengan kualitas kamera keduanya?
7 Prime menawarkan kualitas foto lebih baik dengan resolusi 8 megapiksel dan screen flash.
Sementara Xiaomi Mi 5 hanya 4 megapiksel. Tapi kameranya bisa memprediksi usia Anda, sehingga Anda bisa mengatur angle mana yang membuat Anda terlihat lebih muda.
Saat ini, Xiaomi Mi 5 dipasarkan seharga 3,6 juta rupiah. Sedangkan J7 Prime di harga 3,9 juta rupiah.
Jadi, dengan harga dan spesifikasi yang ditawarkan, yang mana yang paling sesuai dengan kebutuhan Anda?
Gria Putri, Jakarta.